Akhir tahun sudah tiba. Sudah tahu belum mau rekreasi ke mana? Pastinya jalan-jalan di Jakarta.
Aja deh, jadi tetap mengikuti protokol. Sih liburan kali ini saya di rumah aja atau jalan ke mall sih.
Paling sama keluarga aja, nggak yang keluar kota gimana sih. Walau tahun ini tidak banyak hari.
Libur, rekreasi tetap bisa dilakukan bersama di tengah kota, salah satunya di Trans Studio.
Mall Cibubur. Dilihat dari banyak internet gitu kayak seru gitu, apa ininya di TSM ini terus.
Banyak atraksi-atraksi juga yang belum pernah aku naikin gitu. Dan ini kan baru kan. Dan ya jadi.
Penasaran aja sih untuk datang ke sini. Saya pun nggak mau ketinggalan untuk mencobanya. Karena pandemi belum
Berakhir, jangan lupa patuhi protokol kesehatan ya. Memakai masker dan hand sanitizer, serta orang.
Dewasa wajib divaksinasi. Trans Studio Mall menyajikan berbagai wahana, baik untuk anak-anak.
Maupun orang dewasa. Mulai dari beach walk atau kuda putar, wave racer yang memberi pengalaman seperti
Mengendarai jet ski di lautan lepas, hingga yang paling ekstrim nih, yang akan membawa Anda dengan
Kecepatan 75 km per jam sampai keluar gedung, yaitu Boomerang Coaster. Karena tidak cukup berani, saya
Pun mencoba wahana lain yang tidak kalah seru, yaitu Jurassic Island. Wahana ini mengajak kita
Berkeliling melihat dinosaurus dan T-Rex dengan pengalaman empat dimensi.
Penumpang akan melewati rintangan, kemudian akan meluncur. Siap-siap basah.
Ya. Yeay, akhirnya selesai juga ya petualangan di dunia Jurassic Park. Ini memang jadi salah satu
Wahana andalan yang ada di sini. Walaupun basah-basahan tapi seru banget pengalaman.
Tiga dimensinya, dan tadi juga kita meluncur dari atas ke bawah, pokoknya nagih deh. Jadi kita coba yang
Wahana selanjutnya Gravitron. Sesuai dengan namanya, sensasi melayang dan melawan gravitasi bumi.
Bisa Anda rasakan di sini. Diputar secepat ini selama 2 menit, rasanya luar biasa.
Bermain sambil belajar pun bisa dilakukan di sini, sehingga cocok untuk rekreasi bersama anak-anak. Trans Studio Mall Cibubur tergabung dalam
CT Corp yang merupakan perusahaan induk CNN Indonesia TV.
Jangan lupa tetap mematuhi protokol kesehatan ya.
Dengan memakai masker selama wisata akhir tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.